Tony mau ke markas kita.
Tony sudah pergi, tapi tadi Kang Cecep ngingetin.
Bukan berarti masalahnya udah benar-benar selesai.
Tony nggak terima.
Latihan hari ini cukup.
Sekarang waktunya kalian kerja.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kita tunggu Tony.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa.
Kenapa mukanya ditutup gitu?
Mungkin dia malu.
Dia kan mukanya nggak jelek.
Mukanya nggak jelek.
Tapi dilihatnya ngeselin.
Kemarin kenapa nggak masuk?
Nggak ada yang bisa saya suruh ke sini, Pak.
Kemarin saudara saya juga sakit.
Saya cuma tinggal berdua, Pak.
Saya numpang di rumah saudara.
Maaf Pak, saya nggak tahu nomor HP Bapak.
Kalau ada apa-apa, biar bisa ngasih kabar.
Bentar, Pak, saya mau nyari kertas sama pulpen dulu, Pak.
Langsung aja masukin ke daftar kontak HP kamu.
Ya udah, nyatetnya nanti aja.
Tanya ke yang lain.
Sekarang lanjutin kerjanya.
Kenapa pakai itu?
Gara-gara ditonyok Otang.
Dia saya tanya nggak mau jawab.
Kenapa nyuruh orang buat ngerampas?
kamu nyuruh orang buat ngerampas hp dia
Saya dapat kabar dari Kang Murad.
Katanya Kang Gobang udah kerja lagi.
Memangnya dia udah sembuh?
Tapi katanya nggak enak sama.
Proyek bangunannya di sebelah mana?
Katanya dekat Gatsu.
Dia nggak ngasih tahu alamat lengkapnya.
Saya mau nengok dia di proyek, khawatir masih sakit.
Iya, masih sakit. Kalau lagi makan rasanya senut-senut.
Terus kamu mau apa?
Itu kamu yang salah.
Kerja sambil teleponan terus, dikasih tahu kamu malah ngelawan.
Kamu yang keterlaluan. Lebay.
Kamu masih mau kerja di sini?
Masih, tapi Otang harus ngikutin omongan saya sebagai pemimpin.
Saya nggak akan ikut perintah dia.
Pertama, saya nyesel udah telepon Tony, ngajak dia balik lagi kerja di terminal.
Kedua, teman-teman yang lain juga.
Gak suka ada Tony di sini.
Karena sebelum ada dia di sini, semua baik-baik aja.
Begitu ada dia, suasana kerja di sini jadi gak enak.
Semua nolak Tony atau kamu cuma mengatasnamakan mereka?
Semua nolak Tony.
Kecuali Didan yang baru balik lagi hari ini.
Dia nggak ngerti masalahnya.
Gimana?
Saya pemimpin di sini atas keputusan bersama.
Gunanya ada pemimpin.
Waktu itu saya bilang, kalau ada masalah, pemimpin yang ngambil keputusan.
Mereka sudah nggak nerima kamu lagi.
Kang Cecep ngebela mereka.
Saya dikudeta, terserah kamu mau ikut siapa.
Ikut saya ngajak terus nerima kamu di terminal.
Atau kamu ikut mereka yang dari awal udah gak mau ngajak kamu.
Kirain Aa mau ngebela saudara, tapi gak taunya ngebela orang lain.
Tony sudah pergi.
Berarti masalahnya.
ya sudah berhasil
tapi jeleknya udah selesai
Tony nggak terima.
Ya, Kang. Ledang, ledang, ledang.

Cirayam, Cirayam, Cirayam.
jurayom jurayom jurayom

aduh maaf nggak sengaja
jurayom jurayom jurayom
Di markas kalian.
Kalau air panas aman.
Oke, saya berangkat sekarang.
Tony mau ke markas kita.
Waktu tadi kamu bilang jangan lupa bawa kopi.
Tony sudah pergi, tapi tadi Kang Cecep ngingetin.
Bukan berarti masalahnya udah benar-benar selesai.
Tony nggak terima.
Mungkin Tony bakal bikin masalah baru.
Selamat pagi dan selamat datang di kampus Academy of Bandung Copet.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi ABC.
Sebuah kampus yang keberadaannya tersamar dari pandangan umum.
Agar kegiatan belajar mengajarnya bisa berjalan dengan lebih kondusif.
Untuk tahun akademik sekarang, mahasiswanya baru kamu seorang.
ABC adalah solusi bagi orang-orang yang putus asa.
Tidak bisa melanjutkan pendidikan karena masalah biaya.
Juga tidak mudah mendapatkan pekerjaan karena masalah latar belakang pendidikan.
Suatu kondisi yang menjadi persoalan serius di masyarakat kita.
Pendidikan di kampus ABC menggunakan sistem beasiswa ikatan dinas.
Artinya, setelah kamu memenuhi syarat untuk masuk.
Tanpa biaya sepeser pun.
Tapi kamu nanti punya kewajiban untuk bekerja minimal selama 3 tahun.
Di PT Aksi Bergerak Cepat yang apabila disingkat
Maka akan menjadi ABC juga.
Adapun syarat untuk mendapatkan beasiswa di kampus ABC.
Yang saya maksud di atas adalah.
Pengangguran, miskin, dan lemah iman.
Sampai di sini bisa dipahami?
Baik, saya lanjutkan.
Untuk mencapai hasil yang maksimal.
Metode pendidikan yang kami terapkan di sini adalah
Yang merupakan singkatan dari kuliah kerja nyopet.
Perkuliahan teori hari pertama akan saya sampaikan sekarang.
Adalah orang yang melakukan aktivitas mencomot dompet orang lain.
Sesuai dengan perkembangan zaman.
Pada masa sekarang,
Apa yang dicopet tidak selalu dompet.
Tapi bisa juga HP.
Saya mencopet HP ini kemarin.